Agustus tahun ini Liga 3x3 Premier Indonesia yang merupakan bagian dari Liga Bola Basket 3x3 terbesar di Asia akan mulai bergulir di Indonesia.
Di tahun 2020 ini, Liga Bola Basket 3x3 Premier akan diikuti oleh lebih dari 100 tim dan akan berlangsung di 5 negara.
Selain di Indonesia, Liga 3x3 Premier ini juga akan bergulir di Jepang, Korea, Taiwan, Thailand, dan Selandia Baru.
Untuk Indonesia, liga ini akan diikuti oleh 11 tim 3x3 profesional dan satu tim yang dicari dari babak kualifikasi yang akan diadakan di sejumlah kota di Indonesia.
Dibagi dalam dua wilayah, kompetisi akan berlangsung dalam 8 seri.
Dua tim terbaik dari Indonesia akan diberangkatkan ke Jepang pada September 2020 untuk mengikuti babak final.
Liga 3x3 Premier ini juga akan digunakan sebagai salah satu ajang untuk memantau pemain untuk timnas 3x3.
Di SEA Games 2019 lalu, Timnas Putra 3x3 Indonesia mampu merebut medali perak.
Setiap tim yang ikut Liga Basket 3x3 Premier Indonesia juga diperbolehkan untuk memainkan satu pemain asing dengan tidak ada batasan gaji.
Kenapa kita membuka, memperbolehkan untuk asing?
Karena apabila tim itu masuk empat besar dan dikirim ke Jepang untuk tanding melawan tim.
Tim terbaik dari negara lain, mereka akan ketemu dengan pemain asing.
Jadi itu kesempatan mereka untuk kalau mereka mau compete di round selanjutnya bisa menggunakan pemain asing.